Membawa berbagai spanduk tuntutan yang berisi tolak dinasti politik.
Puluhan orang yang tergabung dalam Aliansi Mahasiswa menggelar aksi unjuk rasa.
Di depan gedung Mahkamah Konstitusi di Jalan Medan Merdeka Barat, Gambir, Jakarta Pusat, Minggu siang.
Unjuk rasa ini sendiri digelar jelang putusan soal gugatan usai capres dan cawapres.
Yang direncanakan akan diputuskan pada hari Senin 16 Oktober 2022.
Salah seorang koordinator aksi menyebut unjuk rasa digelar atas keresahan para mahasiswa.
Terhadap netralitas dan integritas MK terkait batasan umur capres dan cawapres.
Para mahasiswa ini pun juga mengaku akan terus mengawal independensi hakim MK.
Dalam memutuskan putusan batas umur capres-cawapres.
Besok kami akan tetap mengawal untuk.
MK jangan sampai ada intervensi.